Presiden Joko Widodo menyebut telah mengucapkan selamat kepada Prabowo Subianto.
Pasca pengumuman hasil Pilpres 2024.
Jokowi menyebut dirinya langsung mengucapkan selamat kepada Prabowo Subianto melalui sambungan telepon.
Ditanya apakah ada pesan khusus untuk Prabowo?
Jokowi berkata jika Prabowo mengerti mana yang terbaik untuk negara Indonesia.